Ya udah, saya ambil ini dua ya.
Lagi pada ngeborong ya.
Wah, bagus-bagus deh barang-barangnya.
Buat kamu nih antingnya.
Ah, udah punya yang ini.
Tadi Vicky dibeliin juga loh, Ma.
Iya, Vicky punya cincin baru.
Jadinya aku nggak nyiapin apa pun.
Kok cemberut gitu?
Enggak.
tidak enggak emang gak apa apa
Siapa?
Tolong kamu bukain pintu ya.
Nah, biar mama yang terusin.
Selamat ulang tahun.
Eh, jangan ditutup.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
kamu gak apa apa
Dan juga sih.
Jangan ngambek dong.
Ini kan hari bahagia.
Lo tuh hobi banget sih ngerjain orang.
Ya, kalau nggak bisa ngerjain orang bukan Afif namanya.
Yuk, kita jalan-jalan sekarang.
Tuh kok aku tutup pintu dulu.
Sebenarnya aku masih marah sih sama kamu.
Cuman pas kamu ajak jalan-jalan kayak gini aku jadi senang.
Abisnya aku pikir kamu tuh lupa sama tanggal jadian kita.
Ya enggak lah, masa aku lupa sama kamu.
Eh, jangan ngebut.
Dulu, aku melakukan hal seperti itu buat kamu.
Tapi kali ini, aku gak bisa merayakan hari jadi kita.
Karena aku nggak tahu kamu ada di mana, Bella.
Ya udah, nanti Mama beliin ya.
Tapi kamu seneng gak mama beliin balon?
Yaudah, yuk kita beli es krim ya.
Kita beli es krim yuk.
Wah, ini modelnya lucu-lucu, bagus.
Saya mau beli buat cucu saya.
Wah, itu murah, Ses.
Soalnya saya itu kepengen supaya cucu saya juga pakai.
Kan waktu Afif masih kecil juga modelnya seperti ini.
Jadi saya kepengen sama banget dengan Afif.
Aduh, lucu banget, Mas, cincinnya.
Ini Mama mau beli ini buat Vicky.
Oh, buat Vicky, ya ampun.
Ini mah pasti harganya mahal banget.
Kalau 50 juta kecil.
Wah, Vicky, cincin baru sayang.
Sayang.
Yang ini cincinnya bagus banget ya, Ma.
Ini kan mode laki-laki.
Oh, ini sih gedean bener.
Kamu mau ngasih buat Afif?
Iya dong, ini kan pasti aku mau kasih buat Afif.
Punya mantu yang sayang sama suami.
Udah saya ambil jadi dua ya.
Mana ya handphonenya ya?
Sekarang kamu jujur sama Om.
Kamu tahu sesuatu kan?
Enggak, Raina gak tahu apa-apa kok.
Iya, tante kamu Laura sama adik ipar kamu Cynthia.
Mereka dengar percakapan kamu sama Afif.
Iya, tante kamu Laura sama adik ipar kamu Cynthia.
Mereka dengar percakapan kamu sama Afif.

Karina tahu kan Bella ada di mana?
Afif, untuk sekarang, biarkan Bella di mana pun dia berada ya.
Jangan pernah bawa Bella sama Syifa ke rumah ini lagi.
Karena mereka pasti gak akan tinggal diam.
Enggak.
Om, aku nggak tahu apa-apa.
Udah pinter ngebohong sekarang.
Aku.
Di mana Bella berada?
Aku udah bilang berkali-kali aku nggak tahu apa-apa.
Mungkin aja Om dia nggak tahu atau lupa.
Tapi kalau dia tahu isi yang ada di dalam handphone aku ini.
Mungkin dia akan beneran ingat langsung.
Kalau nggak ingat juga ya gimana ya kalau nanti mama sama adiknya lihat.
Apa yang ada di video ini?
Udah mulai ingat sekarang?
Kayaknya udah inget deh, Om. Kalian mau
Ke mana? Anu, mah. Apa anu? Mau ke mana?
kalian mau kemana
kalian mau kemana
jag trap unianeral
kau kena di situ